CNN Indonesia Breaking News.
Indonesia Breaking News bersama saya Sarah Ariyanti. Sudah sebuah ledakan terjadi di kawasan Kartasura, Sukoharjo beberapa saat lalu dan dikabarkan ledakan terjadi di sekitar pos polisi. Dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Sri Hartono. Selamat malam Tono, bagaimana kondisi terakhir saat ini di sana?
Selamat malam, bisa saya laporkan saat ini sedang terjadi olah TKP di tempat kejadian perkara.
Dari Polres gabungan dari Polres Sukoharjo, Polres Solo, dan juga Polres yang di sekitarnya, di Karanganyar.
Kejadian tadi sekitar pukul 22 lebih 30 menit.
Jadi saat itu ada seorang pria.
Menggunakan ransel, kemudian dia mendatangi pos PAM.
Pos jaga, pos pantau untuk arus mudik di Kartasura Sukoharjo.
Karena melihat gelagat yang kurang baik, anggota kepolisian yang berjaga di situ kemudian menyingkir.
Dan tak lama kemudian terjadilah ledakan yang mengakibatkan pelaku menjadi korban.

namun dia mengalami luka di bagian perut
Hidup, dalam artian tidak mengalami luka yang parah, namun dia mengalami luka di bagian perut.

Pelaku memang melakukan aksi bom bunuh diri.
Namun sampai sekarang kondisi terduga pelaku masih hidup.
Lalu bagaimanakah di sekitarnya, apakah ada korban jiwanya, Tono?
Sementara ini tidak ada korban jiwa.
Karena di pos polisi hanya ada satu petugas jaga yang saat itu sedang berjaga.
Dan di pos polisi ini merupakan perempatan masuk.
Untuk ke Solo dari Karanganyar, dari Semarang, Jogja, atau yang mengarah ke Surabaya.
Sehingga lalu lintas termasuk ramai.
Untuk pos Jagan sendiri justru hanya ada satu petugas.
Sehingga tidak ada korban dari masyarakat lain atau bangunan yang rusak.
Ya Tono, ini kejadian bom ini sendiri kan terjadi adanya di pos polisi.
Lalu bagaimana dengan tanggapan polisi yang berjaga di situ, Tono?
Sejauh ini belum ada informasi resmi atau konfirmasi resmi dari pihak kepolisian.
Saat ini sedang melakukan olah TKP untuk menentukan apakah murni bom bunuh diri atau ada penyebab lain.
Karena hingga saat ini belum ditemukan istilahnya serpian-serpian bom.
Yang mungkin diduga yang dibawa si pelaku.
Namun ada saksi yang mengatakan bahwa suara ledakan sendiri itu tidak terlalu besar.
Sehingga hanya kepulan asap saja.
Baiklah, apakah di jalan ini adalah jalur yang digunakan sebagai jalur mudik, Tono?
Dan bagaimana dengan arus lalu lintas di sana?
Apakah ada pengalihan untuk mengalihkan arus kendaraan ke daerah lain?
Ya, benar sekali.
Jadi di perempatan di Simpang 4 Tugu Kartosuro ini merupakan pintu masuk ke arah Solo.
Ataupun yang ke arah Surabaya.
Baik itu dari Jakarta, Semarang, maupun dari jalur selatan ataupun dari Jogja.
Dan juga di dekat perempatan Kartosuro ini juga ada pintu tol, exit tol.
Yang merupakan termasuk paling padat juga karena merupakan titik tengah dari lintas Trans Jawa.
Baik Tono, bisa diceritakan kembali kepada kami.
Bagaimana kejadiannya?
Dan juga apa ciri-ciri sang pelaku saat ia meledakan bomnya di pos polisi tersebut, Tono?
Iya, baik. Jadi sekitar pukul 22.30 menit ada seorang pria.
Dia mengenakan rangsel itu mendatangi pos pantau, pos jaga polisi yang ada di perempatan Tugu Kartosuro.
Berhubung di situ hanya ada satu petugas.
Kemudian si petugas ini merasa curiga dengan gerak-gerik si pelaku.
Kemudian dia menghindar.
Tak berapa lama terjadi ledakan yang mengakibatkan si yang diduga pelaku ini jatuh tersungkur, kemudian berguling-guling.
Dan mengalami luka di bagian perut serta lengan.
Ya Tono, ini melihat ia menggunakan ransel dan juga dengan ia yang masih pelaku yang masih hidup hanya luka di bagian perut ya.
Sudahkah Anda mendapatkan informasi bom apakah yang ia gunakan di Kartasura itu? Kemungkinan penggunaan bom ya?
Yang pasti menurut keterangan beberapa saksi yang mendengar maupun melihat kepulan asap, bom itu tidak terlalu besar.
Bahkan suaranya hampir sama dengan suara ban meletus seperti itu.
Apalagi di sekitar pos pantau tidak ada kerusakan sama sekali.
Sama sekali ataupun percikan-percikan api yang mengakibatkan kerusakan pada bangunan.
Dan untuk pelaku sendiri mengalami luka yang cukup parah di bagian perut sama di bagian lengan.
Dan sempat sekitar 30 menitan dia masih berguling-guling karena pihak kepolisian belum berani mendekat, dikhawatirkan ada simpanan bom lain.
Oke, baik Tono, bisa dikonfirmasi lagi kepada kami.
Mengingat tidak adanya kerusakan yang kami lihat juga yang berarti di pos polisi tersebut,
Kira-kira itu berjarak berapa meter dari ia meledakan bomnya, jaraknya ke pos polisi tersebut?
Kemungkinan dugaan sementara dari beberapa penjaga relawan yang juga berada di sekitar.
Saat itu pelaku berusaha untuk masuk ke dalam pos polisi untuk mendekati si petugas yang jaga.
Namun karena petugas yang jaga merasa curiga, dia buru-buru menghindar.
Entah mengapa tiba-tiba saat itulah terjadi ledakan. Demikian.
Oke, baiklah. Berarti memang tujuan dari pelaku, terduga pelaku itu memang pos polisi ya, Tono ya?
Ya, kemungkinan karena mengingat beberapa waktu yang lalu.
Ada dua pos jaga kepolisian di Kota Solo yang sempat dibakar oleh orang yang tidak dikenal.
Kemungkinan ini masih ada rangkaian dengan teror pembakaran pos polisi.
Dan informasi terakhir yang Anda dapatkan, sekarang kondisi pelaku bagaimana dan juga sekarang ada di mana dia?
Untuk saat ini pelaku yang diduga pelaku sedang dibawa ke rumah sakit.
Muhammadiyah di Kartosuro untuk menjalani perawatan.
Sementara untuk tim dari kepolisian sendiri dibantu tim dari Brimob dan Densus.
Melakukan olah TKP dengan menutup jalan di perempatan Simpang 4 Kartosuro ini.
Ya, terima kasih Sri Hartono yang telah menginformasikan kepada kami di Sukoharjo di Jawa Tengah.
Nanti kita akan terhubung kembali kepada Anda.
Ya, kita informasikan sekali lagi sebuah ledakan terjadi di kawasan.
ya terima kasih

Dikabarkan ledakan terjadi di sekitar pos polisi.
Dilansir detik.com, dalam informasi yang beredar, ledakan bersumber dari seseorang yang meledakkan diri.
Belum diketahui adanya korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Dan Kasat Reskrim Polres Sukoharjo, AKP Gede Yoga membenarkan adanya ledakan tersebut.
Namun ia belum mengetahui kondisi detail di lapangannya.
Pihaknya tengah menuju ke lokasi.
Aman. Gambare kloger-kloger.
Dari informasi yang kami dapatkan dari produser lapangan CNN Indonesia, Hartono,
Namun seorang polisi yang menjaga
Di pos polisi tersebut.
Sudah curiga dengan gerak-gerik.
Sang terduga pelaku.
Yang membawa ransel hitam.
Sang polisi tersebut.
Menjauh dari pos polisi.
Dan di saat itu pula
Sang terduga pelaku.
Dan dari informasi yang
Terakhir kami dapatkan.
Dari produser lapangan CNN Indonesia.
Hartono, memang sampai saat ini
Masih hidup dan hanya terluka.
Di bagian perut saja.
Dan CNN Indonesia Breaking News.
Akan kembali sesaat lagi.